Warga Jalan Nusantara RT 11 RW 22 Kelurahan Harapan Jaya,
Kecamatan Bekasi Utara, Kota Bekasi, Jawa Barat, Selasa dini hari.
Digegerkan dengan penemuan dua orang jasad wanita di dalam rumah kontrakan.
Dugaan korban pembunuhan tersebut dikatakan oleh Kombes Pol Hengki.
Kapolres Metro Bekasi Kota yang datang ke lokasi kejadian.
Sebelumnya seorang warga melaporkan kehilangan istrinya sejak hari Minggu kemarin.
Usai pergi mengaji.
Berbekal adanya petunjuk CCTV dan motor istri korban yang berada di rumah tersebut.
Pelapor dan aparat kepolisian Binmas setempat menuju rumah itu.
Mereka kemudian menemukan pengontrak rumah dengan luka sayatan di bagian tangan.
Diduga yang mengontrak rumah atas nama P.
Yang dengan luka tangan.
Sudah dibawa ke rumah sakit dan telah dinyatakan meninggal dunia.
Nah, sementara yang lain diduga ada mayat atau jenazah yang dicor di bawah tangga.
Nah, untuk kegiatan berikutnya besok dari Satreskrim.
Akan berkoordinasi melalui malam ini, berkoordinasi dengan Puslabfor dan Biddokkes Polda Metro Jaya.
Untuk melakukan olah TKP secara komprehensif.
Kapolres menambahkan sang pengontrak yang diketahui.
Berinisial P belakangan meninggal dunia saat dalam perjalanan menuju rumah sakit terdekat.
Sementara itu pihak kepolisian yang melakukan olah TKP di rumah tersebut.
Menduga terdapat dua jenazah lainnya yang dicor berada di bawah tangga.
Dan salah satunya istri dari warga yang melapor kehilangan istrinya.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara.
Petugas mengamankan sejumlah barang bukti yang diduga milik korban.
Berupa celana dan baju, casing handphone,
Dalam satu plastik bening yang sudah dibuang oleh terduga pelaku.
Ini di dalam tong sampah.
Sementara itu, demi mengungkap pasti, pihak kepolisian Polres Metro Bekasi Kota.
Saat ini tengah menunggu tim Inafis dan Puslabfor Polda Metro Jaya.
Untuk dilakukan pembongkaran secara keseluruhan bagian yang dicor dan mengangkat jasad dugaan korban pembunuhan.
Hingga Selasa pagi, kondisi lokasi kejadian masih terlihat garis polisi.
Dan dijaga ketat pihak kepolisian Polsek Bekasi Utara dan Polres Metro Bekasi Kota.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.